Lumpia dulek sudah selesai digoreng, Siti Daumi harus segera mengemasnya.
Menempatkan pada gerobak di sepeda motor suaminya.
Yang sengaja dirombak agar bisa digunakan untuk menjajakan makanan.
Sekaligus bisa dikendarai suaminya yang menyandang disabilitas.
Ya, inilah kehidupan yang harus dijalani Ferry Santoso.
Kecelakaan lalu lintas yang terjadi 11 tahun silam.
Membuat Ferry kehilangan kedua kakinya.
Namun Ferry tak patah semangat.
Demi menghidupi keluarga, Ferry memutuskan berjualan lumpia dulek.
Makanan khas Klaten, Jawa Tengah.
Meski tak seberapa, hasil penjualan lumpia Dulek ternyata mampu menghidupi keluarganya.
Ferry bersemangat berkeliling kawasan Delanggu.
Pedan, Trucuk, dan Juwiring, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Agar dagangannya habis.
Namun cobaan itu datang lagi.
Pandemi membuat penjualan lumpia dulek turun drastis.
Ferry bahkan sempat tak berjualan selama 2 bulan.
Karena terimbas aturan PPKM.
Level 1 dan 2 yang sempat diterapkan di Klaten.
Kini setelah pandemi mulai terkendali,
Pria dengan empat anak itu kembali mencoba menjajakan makanannya.
Sayangnya, sepeda motor tua yang dia gunakan untuk berjualan sering mogok.
Padahal hanya itu sarananya untuk bekerja.
Ya, kita biasa dulu sebelum pandemi.
1.500 lumpia.
Sekarang juga setelah pandemi ini paling kita habis.

Itu berapa, Mas? Berapa rupiah?
Ya kalau biasa 1.500.
Kita omsetnya bisa 450.000.
sekarang paling dapatnya cuma dua ratus dua puluh dua ratus tiga puluh
Ya, kendala saat ini yang saya rasakan juga motor saya.
Motor saya udah tua, sering mogok.
Terus ini matic yang bensinnya boros belum injeksi.
Demi membantu perekonomian keluarga, Siti Daumi membantu suaminya dengan membuka warung angkringan.
Ya kadang ikut jualan.
Kadang ya karena di sampingnya ada apa itu angkringan.
Ya di angkringan, dia yang jualan dulu.

Kemarin.
Kemarin itu kan corona, jadi sempat nggak jualan.
Ya berapa bulan nggak jualan.
Terus untuk mencukupi perekonomian keluarga gimana, Bu? Kan nggak jualan.
Ya kalau nggak jualan kita gantian, kita yang cari nafkah.
Jika selesai berjualan keliling, Ferry sering membantu istrinya menjaga warung.
Buat Ferry, keadaannya yang tak sempurna bukan alasan untuk berpangku tangan.
Apalagi ia punya tanggung jawab besar sebagai kepala keluarga.
Itu sebabnya ia berharap dapat segera mengganti sepeda motornya.
Agar usahanya mencari nafkah semakin lancar.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.